Jakarta dikepung polutan beracun, bukan lagi karbon monoksida, sulfur dioksida atau nitrogen dioksida.
Namun juga ada polutan yang disebut particulate matter.
Polutan yang satu ini begitu berbahaya karena bisa mengandung ketiga unsur berbahaya tersebut.
Bila terhirup dalam kadar tertentu, polutan ini dapat memicu timbulnya stroke, penyakit jantung, serta kanker.
Di Jakarta, langit seperti inilah yang kerap kita saksikan hampir setiap hari.
Seolah tidak ada lagi langit pagi berwarna biru, hanya abu-abu dan kabut polusi yang berpendar jingga.
Langit biru Jakarta telah tertutup kabut polutan.
Bukan hanya karbon monoksida, sulfur dioksida, dan nitrogen dioksida.
Tapi juga partikel halus yang bisa saja mengandung setiap unsur polutan berbahaya tersebut.
Partikel yang paling berisiko adalah
Sebab ukurannya 30 kali lebih tipis daripada ketebalan sehelai rambut manusia.
Sehingga dapat dengan mudah terhirup manusia.
Sebagai perbandingan, ini adalah debu atau partikel berukuran lebih besar.
Yaitu PM10 yang ditangkap alat milik BMKG di Jakarta dan berbagai penjuru Indonesia.
Ukuran PM2,5 empat kali lebih kecil atau lebih tipis daripada debu-debu ini.
Masyarakat Jakarta sejak membuka mata pada pagi hari.
Telah menghirup udara yang terpapar polutan.
Aplikasi Air Visual menunjukkan angka particulate matter 2,5 di Jakarta pada pagi hari 24 Agustus.
Sudah mencapai 124 mikrogram per meter kubik.
Bahkan tidak jarang, angka PM2,5 di Jakarta bahkan mencapai 152 mikrogram per meter kubik.
Padahal Badan Kesehatan Dunia telah membuat batas udara aman.
Hanya mengandung paparan polutan PM2,5.
Lima rata-rata 25 mikrogram per meter kubik dalam 24 jam.
Sementara itu batas yang ditetapkan pemerintah Indonesia untuk paparan PM2,5 adalah 65 mikrogram per meter kubik.
Artinya dari 4 kategori risiko udara, Jakarta sudah masuk kategori tidak sehat.
Kondisi seperti ini terjadi hampir setiap hari di Jakarta.
Bahkan peringkat kota-kota di dunia versi aplikasi Air Visual menunjukkan.
Tidak jarang Jakarta di Indonesia berada di
Urutan pertama, kota dengan kualitas udara terburuk di dunia.
Mengalahkan Sao Paulo dan juga Beijing.
Karena itu warga ibu kota wajib menggunakan masker khusus.
Jika beraktivitas di luar ruangan.
Terlebih setiap hari kontributor polutan seperti kendaraan bermotor.
Proyek pembangunan dan kegiatan industri tidak pernah berhenti beroperasi.
Hari ini saya akan mengukur kandungan polutan di udara yang langsung kita hirup sehari-hari.
Saya menggunakan jasa ojek.
Dari sekitar wilayah Blok M, Jakarta Selatan.
Di perjalanan, saya mengukur kadar polutan partikel PM2,5 yang mungkin terhirup.
Saya menggunakan alat ukur portable milik Greenpeace Indonesia.
Hasil pengukuran langsung mengejutkan saya.
Sebab angka polutan PM2,5 tercatat berkisar 180 sampai 230 mikrogram per meter kubik.
Jumlah ini berarti 10 kali lebih tinggi.
Daripada batas yang ditetapkan WHO.
Dan hampir 4 kali lebih tinggi daripada batas aman yang ditetapkan pemerintah Indonesia.
Saat menggunakan transportasi yang lebih tertutup.
Udara yang saya hirup lebih baik.
Angka PM2,5 turun hingga 50 sampai 70 mikrogram per meter kubik.
Tingginya angka polutan PM2,5 hampir merata di wilayah ibu kota.
Greenpeace Indonesia memasang beberapa alat deteksi PM2,5 di beberapa wilayah Jakarta.
Dan mencatat hasil yang mengkhawatirkan.
Bicara PM2,5 dari polusi udara ini sangat erat kaitannya dengan aktivitas manusia.
Belum ditambah juga dengan kondisi cuaca.
Nah, yang kita temukan ada pola-pola tertentu di mana PM2,5 tinggi ketika jam sibuk.
Ditambah lagi juga ada kecenderungan di tengah hari, tengah malam.
Nah, angka tertinggi yang pernah kita catat untuk PM2,5 ada beberapa titik.
Seperti di Warung Buncit.
Kemudian di hutan kayu juga.
Di tempat titik kami memasang alatnya itu hampir di atas 200.
Dan pada level sangat tidak sehat.
Bahkan beberapa titik ada yang menunjukkan level berbahaya.
Langit biru yang sesekali muncul di atas Jakarta tidak menjamin warga Jakarta bebas dari polutan berbahaya.
Bahkan saat saya beristirahat siang hari di sebuah kafe, polutan PM2,5 pun masih menghantui.
Indeks kualitas udara masih berada di level tidak sehat.
Menghirup partikel beracun sehalus PM2,5 jelas berisiko.
Saya semakin cemas saat mendengarkan pemaparan tentang risiko menghirup polutan partikel ini dari dokter spesialis jantung Joko Maryono.
Jadi dua hal yang paling penting dalam degenerative disease yang ditimbulkan oleh PM2,5 itu adalah.
Satu, penyakit degeneratif seperti stroke, penyakit jantung koroner, ya, diabetes timbulnya itu bisa seperti itu.
Kemudian yang satu pihak lagi adalah kematian sel yang tertunda menjadi sel ganas seperti timbulnya cancer.
Ini saya boleh tunjukkan yang.
Bila angka-angka itu diplotkan dalam ini, angka-angka polusi udara diplotkan.
Maka ini adalah misalnya penyakit jantung koroner, stroke, ini akan meningkat dengan seperti ini.
Pertanyaan baru kemudian muncul di balik kecemasan saya.
Apa yang bisa dilakukan oleh warga dan tentu saja pemerintah Jakarta?
Apalagi mengurangi sumber polutan seperti kendaraan bermotor dan industri pengguna energi kotor.
Tampaknya hampir tidak mungkin.
Harus diakui, tingginya tingkat polusi di Jakarta adalah kontribusi dan buah karya kita warga Jakarta.
Dan ini bisa diperbaiki dengan cara setidaknya kita bisa mengurangi penggunaan kendaraan bermotor.
Sebagai penyumbang tertinggi polusi di Jakarta dan beralih menggunakan transportasi umum.
Dan saat tingkat polusi di Jakarta sudah sangat tinggi, di level tidak sehat.
Atau bahkan berbahaya, kita bisa menggunakan masker yang bisa menghalangi.
Partikel-partikel masuk ke dalam tubuh kita untuk melindungi diri kita sendiri dan orang-orang yang kita sayangi.
Yogi Tujuliarto, Jakarta.